Hingga Selasa malam, Bidang Profesi dan Keamanan Polda Sumatera Utara masih terus memeriksa Brigadir Polisi Kepala atau Bripka RHL.
Termasuk memeriksa Kapolsek, Kanit Reskrim Polsek Kutalimbaru dan 6 personil polisi yang menangkap suami ML.
Polisi juga sudah memeriksa pelapor di kampung halamannya di Aceh.
Namun polisi masih membutuhkan keterangan sejumlah saksi lagi dalam menuntaskan kasus ini.
Hasil pemeriksaan awal Polda Sumatera Utara menemukan adanya dugaan persetubuhan antara Bripka RHL dengan pelapor ML.
Peristiwa itu terjadi 23 Mei lalu di sebuah hotel, diawali penjemputan pelapor ML oleh Bripka RHL dari rumahnya.
Keterangan dari beberapa saksi yang kita dapat, ini memang memperlihatkan adanya dugaan persetubuhan.
Yang dilakukan oleh anggota kita dengan inisial RHL.
Namun, perlu kami jelaskan pada kesempatan ini, ada beberapa saksi yang kita masih undang untuk kita klarifikasi untuk menguatkan.
Sementara itu, Kapolrestabes Medan mengakui anggotanya bersalah dengan melibatkan istri tahanan dalam kasus ini.
Sehingga selama proses pemeriksaan Kapolsek Kitalimbaru dicopot.
Dari jabatannya dan dimutasi ke Polda Sumatera Utara.
Sedangkan Kanit Reskrim Polsek Kutalimbaru dipindahkan ke Polrestabes Medan.
Enam orang polisi yang melakukan penggerebekan juga dinonaktifkan dan dipindahkan ke Polrestabes Medan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.
Kemudian terkait dengan penanganan kasus pidananya sendiri, itu sampai sekarang masih berjalan dan sudah tahap 2.
Namun kita mendalami apakah.
Ada pelanggaran atau ditemukan pelanggaran yang dilakukan oleh anggota atau ada perilaku anggota yang melanggar aturan dalam pelaksanaan pemberkasan atau penyidikan.
Jika keterangan pelapor terbukti, Polda Sumatera Utara akan memberi sanksi pemberhentian dengan tidak hormat.
Agus Pratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.